Kita ke informasi lain, setelah rises sekitar 2 minggu.
Selasa pagi DPR kembali memasuki masa persidangan alias kembali bekerja.
Meski demikian, Ketua DPR Ade Komarudin tidak menghadiri paripurna.
Hingga Selasa pagi ia masih mengikuti Munaslub Golkar di Bali.
Sidang paripurna dipimpin oleh Wakil Ketua DPR Agus Hermanto.
Didampingi Fahri Hamzah dan Fadli Zon.
Rapat paripurna juga dihadiri hanya 184 dari 560 anggota DPR.
Dan dari fraksi Golkar hanya ada satu dari 91 anggota yang hadir.
Pidato pembukaan masa sidang dibacakan oleh Wakil Ketua DPR Fadli Zon.
Dalam pidatonya, pimpinan DPR menyebut ada 9 undang-undang yang akan dibahas.
Dengan target 6 undang-undang yang selesai.
Termasuk dengan Undang-Undang Tax Amnesty dan revisi Undang-Undang Pilkada.
Rencananya masa sidang kali ini akan berlangsung hingga 28 Juli 2020.